Semua gara-gara lu.
Gak usah sok bego deh lu.
Puas kan lu sekarang?
Apa sih?
Hasil CT scan kamu baik-baik aja ya.
Kamu anak yang kuat.
Lakukan yang terbaik ya.
Saya akan berikan yang terbaik untuk anak Bapak.
Sekarang saya akan buka dulu perban di matanya.
Thank you.
saya ingin bertemu giant
Daddy gak akan ke mana-mana, gak akan tinggalin.
Semua gara-gara lu.
Gak usah sok bego deh lo.
Puas kan lu sekarang?
Apa sih?
Gue benci sama lu.
Lo apa-apaan sih, Gio?
Lu berani mukul gue?
Lu denger ya baik-baik.
Ke orang yang
Udah berani nyelakain Mel.
Apa lu tahu?
Apa yang terjadi sama Mel sekarang?
Dia buta gara-gara lu.
Kalau aja lu bisa menghargai perasaannya dia.
Walau cuma sedikit.
Dia gak akan buta kayak gini, Ran.
Dan itu semua gara-gara gue.
Kenapa lo diem?
Karena lo bisa bebas dari Mel.
Karena Mel gak akan bisa ganggu lo lagi.
Atau emang ini yang lu mau?
apa dakang juga lu biasa
Lu.
lu berani nyeram
Kepentingan pribadi lu.
Lu bikin orang lain celaka.
Gue sebagai sahabat lu.
Kenapa harus Mel?
Kenapa harus Mel?
Kenapa harus Mel?
Kenapa harus Mel gua tanya?
Kenapa harus Mel?
Kenapa harus Mel?
Kenapa lo berhenti?
kalau itu bikin lo ngesel puas
Gue emang gak suka sama Mel.
Tapi gak pernah sedikit pun terlintas di otak gue mau nyakitin dia.
Lo pikir gue mau ngeliat dia kayak gini?
Sekarang kalau lo mau pukul gue.
Silahkan pukul gue.